Sebelum melaporkan situasi terbaru arus balik di Pelabuhan Bakauheni,
Produser lapangan CNN Indonesia Noval Zakwan.
Berkesempatan untuk melakukan pantauan udara di atas tol Trans Sumatera.
Menuju Bakahuni pada siang tadi.
Hasilnya, ruas tol Trans Sumatera terpantau lengang. Ya, selamat pagi. Saat ini saya sudah berada di jalur udara, tepatnya menggunakan IE114, dan saat ini berada di atas jalan tol Sumatera. Untuk saat saya memantau dari ketinggian untuk jalan tol atau ruas tol Sumatera menuju ke Bakauheni ini terpantau cukup lengang dan memang tidak dipenuhi oleh banyak kendaraan. Ya, memang kita mengacu pada puncak arus mudik yang terjadi pada minggu pertama pada tanggal 28 sampai 28 April 2023. Dan memang untuk di hari ini tepatnya terpantau cukup lengang, dan untuk mengetahui kondisi situasi ataupun juga beberapa antisipasi yang akan dilakukan untuk menghadapi arus balik pada gelombang kedua di tanggal 30 April 2023 ini sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda Lampung, yaitu Kombes Pol Pandra Ardianto. Baik, Pak, ini saat ini kita sedang berada di ketinggian dan memang cukup lengang dan untuk antisipasi menghadapi gelombang kedua arus balik Lebaran tahun 2023. Ya, baik, jadi dalam mengantisipasi arus balik gelombang kedua di Lebaran tahun 2023 ini, Kepolisian Daerah Lampung melalui operasi Ketupat Krakatau 2023 melalui posko terpadu di posko Bakauheni dan Merak, kami selalu berkoordinasi dengan rest rest area, dengan pospam dan pospam yang ada. Kami selalu mengantisipasi melalui holding.